Anda masih menyaksikan reportase Jawa Timur.
Memperingati hari jadi yang ke-600.
Pemerintah Kabupaten Ngawi menggelar kirap pusaka.
Dan juga arak-arakan tumpeng.
Warga yang antusias mengikuti kirap.
Langsung berebut saat gunungan tumpeng.
Akan diarak keliling kota.
Ratusan warga Ngawi yang sudah tak sabar.
Karena menunggu sejak pagi.
Langsung merangsek ke arah dua buah gunungan hasil bumi.
Sesaat pintu gerbang dibuka.
Karena terlalu antusias untuk berebut.
Sejumlah warga akhirnya terjatuh.
Dan terinjak injak warga lainnya.
Yang terus mendorong dari belakang.
Beruntung anggota Satpol PP dan anggota Polres Ngawi.
Yang mengetahui kejadian tersebut.
Langsung bertindak sigap.
Segera menolong warga yang sudah tak berdaya.
Sehingga berhasil diselamatkan.
Meski sangat beresiko.
Namun umumnya warga tetap nekat berebut gunungan.
Sebab ingin mendapatkan berkah dari acara tersebut.
Biar lebih meriah kan, apa biar dapat.
Oh gitu.
Nggak tahu kejepit tadi deh.
Nggak takut kejepit?
Di dalam rangka Oh, rencana.
kita ini merasa bangga
Kita ini merasa bangga menjadi.
Nggak tahu kejepit.
Mbak? Enggak takut kejepit? Maka kebanggaan.
Sebelum diperebutkan warga.
Dua buah tumpeng setinggi 2 meter.
Dan empat pusaka.
Milik Kabupaten Ngawi.
Diarak dari Desa Ngawi Purba.
Menuju alun-alun Kota Ngawi.
Empat pusaka kuno yang diarak yakni.
Tombak Kiai Singkir dan Kiai Songgolangit.
Serta Payung Tunggul Warono dan Tunggul Wulung.
Sedangkan dua tumpeng yang jadi rebutan.
Merupakan hasil bumi milik warga.
Itu hasil bumi Kabupaten Ngawi.
Jadi kita sedekah bumi.
Bagaimana bumi yang menghasilkan.
Sesuatu yang manfaat untuk masyarakat.
Disedekahkan kepada masyarakat.
Kegiatan rebutan gunungan hasil bumi ini sendiri.
Merupakan bagian dari acara Kirap Pusaka.
Dalam rangka Hari Jadi Kabupaten Ngawi ke-600.
Inam Tohari, Ngawi.